Masih ingatkah Anda dengan Mario Dandy?
Jadi tersangka penganiayaan berat terhadap David Ozora ini kini diperiksa KPK pada Senin pagi.
Mario diperiksa KPK terkait kasus korupsi yang menjerat ayahnya, Rafael Alun Trisambodo.
Status yang masih menjadi tersangka dalam kasus penganiayaan berat oleh Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Membuat Mario diperiksa KPK di Polda Metro Jaya.
Terlihat bahwa Mario Dandi ini digiring dari tahanannya ke ruang pemeriksaan.
Di mana Mario Dandy diperiksa oleh Komisi Pemberantasan Korupsi sebagai saksi dalam kasus korupsi yang menjerat ayahnya.
Yakni Rafael Alun Trisambodo yang kini berstatus sebagai tersangka.
Sama klasifikasi. Udah ketemu ayahnya belum, Mas?